Nah, untuk ke depannya kamu semangat buat kerjaan kamu.
Mudah-mudahan karir kamu tuh mulus ke depannya.
Yang pastinya jaga kesehatan.
Biar bisa kerja terus, ya kan?
Aku udah beliin makanan buat kita makan bareng-bareng.
Kok Kak Michi sih yang beliin?
Harusnya aku yang traktir tau.
Aku udah bilang loh sama Kak Angga.
Gimana sih, Kak?
Ya udah nggak apa-apa, kali ini biar aku sama Angga yang traktir.
Tapi kalau nanti kamu gajian, gantian ya. Nah, tuh.
Berhenti ngurus ini, ngurus itu.
Makan aja kurang.
Ya udahlah, terima aja lah, Mas, pemberian dari aku.
Kalau muka aku sama Rena nanti kamu gak tega loh makannya.
Ya udah, makasih ya.
Ngapain masih di sini?
Bapak kan belum nyuruh saya untuk keluar.
Ya kan bisa keluar sendiri.
Oh ya, maaf Pak, permisi.
Capek banget gue hari ini.
banyak banget pelajaran
Pikirlah sendiri kayak gitu, Mas.
Aku tanya nomor HP kamu ke admin kampus tadi.
Aku mau ucapin makasih ya buat kirimannya.
Sampaiin juga makasih aku ke Ipul.
Oh, ini nomornya HP-nya dia.
Nyampain terima kasih buat kita berdua.
Emang kita kirim Kiki apaan?
Dia bilang terima kasih.
Perasaan kita gak ngirim dia apa-apa.
Coba mendingan lo tanya Kiki Aminarti sekarang deh.
Kita kapan ya beli terus kirim ke Kiki?
Gue gak ngerasa kalau kita ngirim sesuatu ke dia ya.
Oh, mungkin itu cuma haluannya si Kiki aja.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Tapi di sini tuh ada kartunya, coba lu cek.
Oh iya, bentar, bentar.
Tapi gue yakin nih, Pul.
Biar dia nggak ketahuan kalau dia yang ngasih.
Tapi masalahnya nih yakin.
Kiki ini nggak bilang makasih sedikit pun ke Gary.
Yang ada malah bilang ke kita.
Artinya si Kiki ini masih marahan sama si Gary.
Kayaknya nih ya, kalau Kiki Aminarti udah masuk kampus lagi.
Ini emang udah waktunya kita buat comblangin mereka dan buat mereka baikan.
Si Gary itu ya, gak nyangka banget ya kita.
Kalau dia diem-diem gini, tetap perhatian sama Kiki Aminarti.
Tandanya kita berhasil comblangin mereka berdua.
Tos dulu.
Karena kita berhasil.
sayang anak mama ternyata udah di sini
Mama udah ketemu Tante Frozen.
Udah belum ya?
Tante Frozen suka nggak hadiah dari aku?
Dia bener-bener suka hadiah dari Reina.
Dan malah langsung dipakai loh.
Terima kasih ya.
Tante Frozen suka banget sama kadonya.
Tante suka banget.
Gak akan dilepas.
Sama bonekanya Rena.
Makasih ya, sayang.
Nanti Tante Frozen akan pelukin.
Karena udah ada yang nemenin tante.
Rena, kamu harus jadi anak yang baik ya.
Yang pinter ya, Nak.
Nanti kalau misalkan Tante Frozen udah boleh jalan-jalan.
Kita jalan-jalan bareng yuk.
Hei, kok gitu mukanya?
Jangan bikin mama sedih dong.
Ma, aku ketemu Tante Frozen masih lama ya?
Aku sedih, Ma.
Aku kangen sama Tante Frozen.
Kangen sama Tante Frozen ya.
Nanti mama kasih ke Tante Frozen.
Yang penting Reina si anak baik ini.
Selalu doain Tante Frozen ya.
Sama calon bayi Tante Frozen.
biar selalu sehat

Kak, ini apaan sih, lebay banget deh, sumpah.
Ya nggak lebay lah, kamu kan diterima kerja.
Ya, ini hal kecil lah sedikit merayakan.
Aku tuh seneng banget denger kamu udah dapet kerja.
Usaha sendiri lagi.
Makasih ya, Kak.
Suatu saat kamu bakal diterima di suatu perusahaan.
Dan ternyata sekarang bener kan?
Sekali lagi makasih ya Kak Michi, Kak Angga.
Tapi ini sumpah ini repot banget.
Ah, begini aja sih.
Pokoknya untuk ke depannya kamu semangat buat kerjaan kamu.
Mudah-mudahan karir kamu tuh mulus ke depannya.
Yang pastinya jaga kesehatan.
Biar bisa kerja terus.
Aku udah beliin makanan buat kita makan bareng-bareng.
Loh, kok Kak Michi sih yang beliin?
Harusnya aku yang traktir tau.
Aku udah bilang loh sama Kak Angga.
Gimana sih, Kak?
yaudah nggak apa apa
Kali ini biar aku sama Angga yang traktir.
Ibu Elsa, ada kunjungan buat Anda.
Sekarang.

mokaan indahnya maka players eike

untuk memfire dulu
Sampai jumpa.